Pemudik yang melintasi jalur Pantura Subang, Jawa Barat kini dapat pelayanan menarik di res area Ciasem, Subang.
Pemudik yang lelah mendapatkan pelayanan pijat gratis dari sejumlah relawan.
Berbagai cara dilakukan untuk membuat pemudik nyaman dalam perjalanannya menuju kampung halaman.
Seperti yang dilakukan Korlantas Polri dan Polres Subang yang membuat posko layanan gratis di res area Ciasem Subang.
Pemudik yang melintas di jalur Pantura Subang dapat beristirahat di posko ini.
Tidak hanya dapat beristirahat, di posko ini pemudik dapat menikmati pijatan secara gratis oleh tenaga relawan.
Sehingga pemudik yang sebelumnya lelah dapat kembali bersemangat setelah mendapatkan pijatan gratis.
Selain pijat gratis, juga tersedia tempat karaoke bagi pemudik, posko kesehatan dan sejumlah fasilitas pendukung lainnya.
Ya lumayan tadi waktu dipijit sama masnya, di terapi, alhamdulillah sekarang badan jadi segar, jadi fresh.
Apa? Alhamdulillah sangat gratis, sangat pokoknya sangat membantu kaum-kaum orang mau mudik.